Berikutnya dalam Rapim TNI Polri di Jakarta pada Rabu pagi, Presiden Joko Widodo berpesan agar TNI dan Polri punya visi yang sama.
Secara khusus, Jokowi berpesan kepada TNI Polri untuk menjaga industrialisasi dan hilirisasi agar berjalan dengan baik tanpa gangguan di lapangan.
Agar visi itu sama. Tugas TNI dan Polri itu menjaga di sebelah mana itu menjadi jelas.
Jadi arahnya ke sana. Jadi tadi saya sampaikan mengenai yang namanya investasi, yang namanya hilirisasi.
Kemudian yang berkaitan dengan kebakaran hutan, yang berkaitan juga dengan menjaga kondusivitas di tahun politik.